Beginilah kondisi ruang kelas 1 di Sekolah Negeri Kedung Rejo 2.
Kecamatan Kerek, Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Hanya ada kursi dan meja tanpa seorang pun siswa di dalamnya.
tahun ajaran baru dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Tak ada siswa baru yang mendaftar di sekolah naungan pemerintah ini.
Buruknya sarana dan prasarana disinyalir menjadi penyebab sekolah kurang diminati.
Sejumlah sarana dan prasarana seperti lantai dan dinding kelas terlihat rusak.
Total anak didik SDN Kedung Rejo 2 hanya 13 siswa.
Dengan rincian kelas 6 sejumlah 5 siswa,
Kelas 5 berjumlah 3 siswa.
Kelas 3 berisi 3 siswa.
Dan kelas 2 hanya dua siswa.
Sementara kelas 4 tanpa siswa sama halnya dengan kelas 1.
Kondisi serupa juga terlihat di Sekolah Dasar Negeri Jalen.
Kecamatan Balong, Ponorogo, Jawa Timur, Senin pagi.
Tak ada satu siswa baru yang bersekolah di sini.
Pihak sekolah mengklaim telah menyediakan berbagai fasilitas belajar.
Untuk menarik minat calon siswa.
Tak hanya itu, orang tua calon siswa juga diajak melakukan kunjungan ke sekolah sebelum pendaftaran.
Pihak sekolah bahkan menggratiskan seragam sekolah.
Memberi tabungan untuk siswa.
Hingga memberikan uang transport sebesar Rp150.000 per bulan.
Namun, usaha ini tidak membuahkan hasil.
Data di Dinas Pendidikan Ponorogo selain SDN Jalen,
Sekolah lain, SDN Munggu 2.
Kecamatan Bungkal juga mengalami kondisi serupa.
Tim Liputan CNN Indonesia.